Mbak, mau sama saya?
Mau kan pasti mau. Mau.
Bim, kamu di mana, Bim?
Oh iya, bener banget.
Ini bisa jadi kesempatan gue buat nolong Meka.
Iya, ntar gue ke sana.
Oke, aku tunggu ya, Bim.
Oh iya, ntar gue ke sana.
Meka, aku ke sana bentar ya.
Tapi gak lama kok. Ntar aku balik lagi ya.
Kita kan udah lama.
Gak makan berduaan.
Papa senang deh.
Kalau lihat mama ceria seperti ini.
Sebentar lagi kita akan ketemu anak kita.
Mudah-mudahan dia nggak mempermainkan.
Mas Bram, Ayu, ternyata setelah belasan tahun mereka masih aja harmonis.
Mereka terlihat bahagia.
Aku gak rela mereka tertawa.
Ikut aku yuk.
Kamu gak tahu?
Jadi ada stand produk makanan yang lagi ngadain kompetisi.
Nah, kamu bisa ikutan.
Kebanyakan bengong, udah yuk.
Jadi ini tuh kompetisi makan cepat berpasangan.
Waduh, pasangan ya?
Mau kan pasti mau. Mau.
Aku sing pasti jadi juaranya.
Udah nyerah aja, nyerah.
Panggung malu, kita pasti menang.
Pokoknya, Meka dan gue gak boleh kalah dari si Justin.
Meka, kita harus menang.
kamu harus semangat ya
Ya.
Kasih aku semangat ya.
Kenapa Bimo natap Meka seperti itu ya?
Karena semua peserta sudah lengkap,
Lomba makan pedas tercepat dan terbanyak.
Akan kita mulai.
bawa terus terus

mudah mudahan dengan menang kompetisi ini

Waktu peserta sisa 5 detik lagi.
Ya, yang ini nggak habis, nggak habis.
Nggak habis, nggak habis. Jadi pemenangnya adalah
Meka dan Bimo.
Aku senang kalau aku bisa nolongin kamu, Meka.
Meka, selamat.
kamu dapat hadiah satu juta
Lu bilang gak mau ikutan malah jadi lawan.
Meka, selamat ya.
Kamu hebat banget bisa menang.
Iya, tapi kan ini kan juga.
Bantuan dari Bimo dan support dari kamu.
Kalau misalkan aku dapat hadiah.
Bisa nambahin buat kontrakan ibu.
Aku boleh ngobrol berdua nggak?
Mereka udah dapat uang, Bu.
Dan kita bisa cari kontrakan baru.
Syukurlah kalau gitu.
Ibu senang dengarnya.
Lebih cepat lebih baik.
Kalian pergi berdua.
Pokoknya mereka dapat uang itu.
Karena mereka ikut kompetisi, Bu, di kampus.
Pokoknya nanti mereka ceritain.
Tante sama nenek mau pergi.
Nanti kita kangen.
Udah tenang aja.
Nanti tante sama nenek bakal sering kok main ke sini walaupun udah pindah.
Mendingan kita cari kontrakan baru aja.
Iya kak, iya kak. Yaudah, aku cari taksi dulu ya.
Rumah sakit, Bu. Permisi. Ya, Ini resep obat yang harus ditebus.
Oh, Ibu Aisyah nggak apa-apa.
Beliau cuma kecapean aja kok.
Tenang aja, Ibu Aisyah udah boleh pulang.
Tapi Ibu Aisyah harus istirahat yang cukup.
Biar tensi darahnya nggak naik lagi.
Makasih ya, Sus.
Yaudah, saya tinggal dulu ya.
Yaudah, Kak, aku mau bayar obat.

Siapa lagi?